Gempa bermagnitudo 6,6 yang mengguncang Tuban, Jawa Timur pada Jumat sore terasa kuat hingga Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Sejumlah masyarakat sempat panik saat gempa terasa.
Kuatnya guncangan gempa membuat sejumlah anggota polisi yang tengah bertugas di kantor Satreskrim Polres Tasikmalaya.
Serta warga berhamburan keluar ruangan.
Mereka meninggalkan ruangan karena khawatir bangunan akan ambruk.
Seperti diketahui, gempa bermagnitudo 6,6 mengguncang wilayah Tuban, Jawa Timur. Tara nga.
Berlokasi di 68 km barat Laut Tuban dengan kedalaman 632 km.
Melansir dari situs BMKG, gempa tersebut tidak berpotensi tsunami.
Tadi gempa kerasa betul, Pak? Iya betul, terasa banget. Saya kaget juga, kirain teh ada apa gitu. Ya lagi pas duduk-duduk gitu, ada terasa banget. Berapa? Nah, ya langsung kita lihat di situ banyak objek yang bergerak, langsung kita berangkat keluar gitu. Keluar. Ada kira-kira berapa lama, Pak? Berapa detik?
Ada sekitar 3 detikan lah, 3 sampai 4 detik gitu, terasa banget.
Ada dua kali ya Pak guncangannya?